Presiden Joko Widodo diberi gelar anugerah sebagai Pinisepuh Pasundan di Gedung Pasundan pada Minggu siang.
Jokowi juga disemat kujang mas dan cindramata sebagai tanda Presiden ke-7 RI.
Jokowi menyebut sudah lebih dari 30 kali ia mendatangi kota Bandung.
Ia mengaku nyaman dengan kota kembang ini.
Selain itu, banyak juga tokoh nasional yang dilahirkan di Pasundan.
Salah satunya adalah Insinyur Juanda yang dikenal deklarasinya karena menyatakan Indonesia sebagai negara kepulauan setelah sebelumnya pulau-pulau Indonesia dianggap dipisahkan oleh laut.
Tentu saja ini juga diperlukan perhatian yang khusus bagi Provinsi Jawa Barat.
Saya tahu itu.
Oleh sebab itu ke depan, saya tadi sudah bisik-bisik dengan Pak Gubernur, dan kita bersama-sama.
Pemerintah pusat, pemerintah provinsi, pemerintah kabupaten dan kota bersama-sama membangun provinsi ini.
Dan saya tahu juga dengan penduduk yang besar, tentu saja mestinya porsinya juga besar.